Kapal penangkap ikan rute Jakarta-Lombok Dewi Jaya 2 mengangkut 37 orang dan bermuatan ikan dilaporkan tenggelam setelah dihantam gelombang tinggi.
Orang ditemukan selamat dan terdampar di tiga pulau di Kecamatan Taka Bonerate, yakni Pulau Jampea, Kayu Adi, dan Rajuni.
Sedangkan 22 orang korban kapal masih hilang.
Lalu bagaimana progres pencarian 22 korban kapal ikan yang tenggelam di perairan Selayar?
Kita akan langsung tanyakan pada jurnalis Kompas TV, Gufran Lamataha di Makassar, Sulawesi Selatan.
Gufran, pencarian sudah dimulai sejak pukul 7 pagi. Hingga siang ini apakah sudah ada perkembangan korban berhasil ditemukan?
Baik, selamat siang Paskalis dan juga saudara.
Memang berdasarkan informasi yang kami
Dapatkan kurang lebih 1 jam yang lalu dari tim Basarnas yang ada di lapangan.
Mengkonfirmasi bahwa telah menerima laporan penemuan satu orang baru.
Tapi belum bisa dikonfirmasi apakah satu orang ini merupakan ABK dari kapal Dewi Jaya 02 atau bukan.
Karena berdasarkan informasi yang kami dapatkan, satu orang ini masih sementara dijemput oleh tim Basarnas.
Apakah orang tersebut merupakan ABK dari KM Dewi Jaya 2.
Seperti yang kita ketahui, saudara, memang sebelumnya kapal nelayan KM Dewi Jaya 2.
Rute Jakarta menuju Lombok ini bertolak dari Jakarta pada hari Sabtu 9 Maret 2024 lalu.
Kemudian dilaporkan tenggelam di perairan Kabupaten Kepulauan Selayar.
Diakibatkan oleh cuaca ekstrim dan juga diduga akibat gelombang tinggi seperti itu.
Dan untuk sampai saat ini, karena memang data yang terbaru tadi belum bisa dikonfirmasi apakah memang merupakan ABK dari KM Dewi Jaya 02 atau tidak.
Jadi untuk sementara data yang kami dapat sampaikan untuk saat ini dari 35 ABK yang terdaftar di list ataupun juga nama-nama daftar.
Di kapal KM Nelayan Dewi Jaya 2 itu saudara 22 orang masih dinyatakan hilang sampai saat ini.
Dan juga 11 orang dinyatakan selamat, sementara 2 orang dinyatakan ditemukan dalam kondisi tidak bernyawa.
Selanjutnya di Pulau Rajuni juga ditemukan dua korban lainnya. Satunya ditemukan dalam kondisi selamat, sementara satu lainnya ditemukan dalam kondisi tidak bernyawa.
Sementara saudara, untuk 11 lainnya yang ditemukan selamat ini berada di Pulau Kayu Adi, dan untuk sementara proses pencarian memang masih terus dilakukan baik dari tim Baznas.
Dibantu dari pihak kepolisian dan juga TNI Polri, difokuskan memang di tiga pulau ini karena memang tiga pulau ini merupakan daerah yang terdekat dengan kondisi tenggelamnya kapal sementara.
Namun juga akan diperluas masuk di perairan Provinsi Nusa Tenggara Barat. Paskalis.
Proses pencarian masih terus dilakukan, tapi di saat yang sama apakah ada posko pengaduan yang dibuka untuk menerima laporan keluarga yang mungkin kehilangan anggota keluarganya?
Baik, betul sekali Paskalis, untuk sampai saat ini dari konfirmasi yang kami dapatkan juga posko pengaduan tentu dibuka dan juga dibangun oleh
Basnas maupun juga dibantu oleh warga, tepatnya di Pulau Kayu Adi, di Puskesmas Pulau Kayu Adi.
Pihak dari Baznas juga melakukan posko pengaduan atau menerima.
pembelian pelaporan dari keluarga melalui call center yaitu di delapan ratus sebelas empat ratus empat puluh tujuh satu ratus lima belas
Baik, jurnalis Kompas TV Gufron Lamataha melaporkan dari Makassar.